Abisnya suara kamu bikin cimot deg-degan.
Ada-ada aja Kak Cimot.
Oh ya, Bang Ojak, Kang Tisna sama Mas Pur pada narik ya?
Sama telur asin.
Odi ada di rumahnya Pak Haji Murad.
Bobby kenapa lari-lari?
Dia lagi jogging.
Sama ketoprak satu.
Gua mau buka di sini aja.
Emang di rumah lo kenapa?
Biar dia beli ketoprak saya.
Pur.
Bang Udin. Apaan ini?
Telur asin. Makasih, Nyak.
Sama telur asin. Iya. Bang Udinnya di mananya? Jam segini biasanya.
Supaya puasa lo diterima.
Supaya kagak cuma dapat lapar sama aus doang.
Lu mau ke mana, Im?
Haji, saya juga mau pamit pulang dulu ya.
Wangi bener nasinya, Mak.
Lu tuh ya.
Lagi puasa malah begitu.
Bikin teh manis.
Mau mandi dulu, gerah.
Jadi lo takut disuruh makan telur asin bareng Emput?
Kalau gua, Det.
Diajak makan bareng demenan gua.
Istri saya dulu saya ajak makan berdua.
Demenan gue sekarang udah jadi bini gue.
Dia bukan demenan gua.
Dia demenannya gua.
Odinya ada, Pak Ji.
Lu kagak salah nyari Odin di rumah gua.
Tadi telepon katanya di sini.
Tadi, sekarang udah pergi.
Di, kolak di.
Pak Ji, makasih. Saya sudah punya bukaan, Ji.
Sama dong.
Eh, jatah gua.
Jadi nggak ada nih yang mau anterin gue?
Yaudah, mau saya aja, Bang.
Di belakang nggak ada.
Emang kamu simpennya di mana toh?
Di situ mah.
Lagian gak disimpan di kamar.
Tadi Mbak Laras minta sol sepatunya dibenerin juga.
Jadi Bobby taruh situ biar lemnya kering.
Kopi gua mana belum siap?
Tadi habis bantuin Bobby nyari sepatunya Laras.
Sepatu yang lo simpen di sini.
Engkong simpan.
Gua sih.
Simpen.
Makasih.
Alhamdulillah.
Gak kuat, Mak.
Itu perasaan lo aja yang kagak kuat.
Ini bukan perasaan tapi kerasa, Mak.
Terus gimana? Lo mau buka sekarang?
Kan bisa diganti lain hari, Mak.
Tat, puasa yang bisa diganti itu buat orang yang datang bulan.
Atau orang tua yang kagak mampu lagi.
Ya udah mendingan lo sono gi.
Istirahat. Kalau lo buka sekarang, lapar sama aus lo tadi siang tuh sia-sia.
Kak Cimot. Kenapa?
Gak apa-apa, habisnya suara kamu bikin cimot deg-degan.
Ada-ada aja Kak Cimot.
Oh ya, Bang Ojak, Kang Tisna sama Mas Pur pada narik ya?
Iya. Coba aja Cimot punya motor, bisa nganterin kamu sekarang.
Semangat, Kak Cimot. Kak Cimot kan bilang sama Laras mau ngumpulin uang biar bisa kuliah.
Din, lo beli bubur gua dong.
Gua kan udah beli ketoprak.
Eh, Bang Udin.
Buka puasa di sini, Bang.
Emput buka juga dong di sini.
Mau aja sih, Bang.
Eh, tapi lain kali aja deh, Bang.
Emak sama bapak lagi nungguin emput di rumah.
Oh iya bang, telur asinnya makasih banget ya.
Bang Udin perhatian banget sih.
Perhatian nih ya.
Sama-sama, Neng. Berangkat.
Laras, udah jadi nih.
Wah, makasih ya, Bob.
Nih, kolaknya buat kamu.
Wah, makasih ya Mbak Laras.
Udah makan sih? Masih 15 menit lagi.
Tati dapet, Mak.
Lo mau ngapain?
Nah, itu tadi makan.
Tati lagi dapet, Bang.
Ulu ulu meni lama-lama pisan.
Itu mana telurnya, Tis?
Pangkalannya rame, Pak.
Tapi belum mateng.
Mesti dimasak dulu.
Leuh, cepet atuh dimasak ah.
bapak batalan dulu aja atuh